Kita ke panti asuhan sekarang yuk.
Karya gue yang gak dihargain.
eh tunggu tunggu tunggu
Tunggu, tunggu, tunggu.
Alfa, percuma aja kita tuh ke sana sekarang.
Tadi tuh aku udah telepon ke panti asuhan.
Aku bilang Candy mau ke sana.
Terus kata Bunda dia tuh belum sampai.
Ran, kita harus ke sana dan tunggu di sana.
candy tuh gak akan kemana mana selain pantiasuhan
Eh, jangan. Nanti tuh Bunda malah curiga.
Terus tahu kalau Candy tuh hilang.
Paling tidak kan kamu bisa cari Candy.
Dan Candy juga bisa kabur dari rumah Diana.
Padahal dia sudah dikunci di dalam gudang.
Tapi Nyonya, di sana banyak anak-anak kecil.
Di rumah singgah itu, Nyonya.
Mereka semuanya menghalang-halangi saya untuk ke sana.
Dan sedikit pun mereka tidak mau memberikan informasi apa-apa.
Jangan banyak alasan.
Yang ini juga.
Dan bawa dia ke depan hidung saya.
Ayo cari sekarang.
Kamu juga belum dapat kabar dari Candy, Ran?
Kemarinnya sih aku emang mau nengokin Candy.
Tapi nggak jadi.
Soalnya tuh mama nyegah aku.
Katanya takut suasana tambah panas.
Jadi sampai sekarang aku belum dapat kabar apa-apa dari Candy.
Tadi sih Eyang nyebut-nyebut.
Kamu tahu nggak, Ran?
Oh, aku tahu dia, aku tahu.
Tapi kan Candy belum tentu ada di situ.
Tenang, tenang, tenang.
Ini saatnya barang penemuan gue beraksi.
Apaan lagi tuh?
Eh, jangan salah.
Barang penemuan gue ini tuh mutakhir banget.
Nah, sekarang gini aja.
Kita cari dulu di dalam rumah.
Abis itu kita langsung pergi ke tempat penampungan. Ya.
Barang penemuan kita bisa nyari barang-barang yang hilang.
Jangan salah lu.
Kamu masih nyimpen barang barangnya Candy kan?
Anak-anak pasti suka aku beliin camilan.
Buat kamu juga, Ken.
Untung udah aku beliin.
Gila.
gila kau orangnya
Kan?
Apa lagi sih?
Iya, tapi bukan preman.
Apa sih?
Tadi ada orang ke sini, Kak.
kita disuruh mereka iyalah kak
Kalau ngomong itu satu-satu nggak denger.
Bim, ceritain kenapa?
Tadi ada orang ke sini, Kak.
Udah gitu mereka banyak preman lagi, Kak.
Tapi bukan preman.
Dia orang suruhan.
Mereka bilang nggak mereka siapa?
Pengen nanya aja.
Tapi ada seseorang yang nyebut nama Buria Buria, Kak.
Pas udah mereka pergi, Kak Kendinya ngilang, Kak.
Pokoknya Pak Kim cari Candy sampai ketemu.
Begitu ada kabar telepon aku.
Iya, cepetan ya Pak Hakim.
Semua ini gara-gara gue.
Gue.
Gue terlalu gegabah kabur.
Dan ngirim orang-orangnya buat nyariin gue.
Gue udah bikin anak-anak jadi panik dan takut.
Kali ini malah gue yang bikin Candy hilang.
Ada anak umur 12.
Tingginya segini kira-kira, Pak.
Yaudah, makasih ya.
Ya udah cari terus Pak Hakim.
Ya enggak lah.
Loh, kok bisa sih?
Lu udah coba cari belum?
Gue udah cari Ter ke mana-mana tapi nggak ada.
Tadi pagi dia mati di rumah singgah.
Dan begitu gue balik dia udah gak ada.
Yaudah deh, kita ketemu di tempat biasa.
Terus kita cari Candy bareng-bareng, ya.
Tahu anak yang ada di foto ini nggak, Mbak?
Halo Andre, gimana? Udah ada kabar belum?
Kamu di mana, Ken?
Pan, udahlah Pan, tenang dulu Pan.
Tau gak lo?
Lu kenapa, Pan? Gue belum makan.
Ter, sekarang bukan waktunya bahas masalah yang nggak penting, Ter.
Pan, jawab pertanyaan gue dulu.
Ini nggak penting, Ter.
Pan, yang gue tanya itu bukan hal yang gak penting.
Justru itu hal yang paling penting, Man.
Itu menyangkut Candy.
Selama gue kenal lo, gue tuh gak pernah ngeliat lo sepanik ini.
Sampai bela-belain gak makan. Dan nahan sakit semua tuh untuk Candy, Pan.
Kalau lu tuh emang suka sama Candy, Pan.
Iya, di.
Lagi pula gue juga mana tahu kalau ini alat rusak.
Yang penting kan gue udah usaha.
Cuma bisa marah-marah doang.
Kelinci robot lo itu udah beberapa kali ngacak orang yang salah.
Bisanya ah.
Kalian ini nggak usah berantem aja.
Tujuan kita tuh mau cari Candy.
Harusnya tuh kalian mikir kita mau cari di mana lagi.
Di panti asuhan tuh juga dia nggak ada. Betul dia Mas Steven. Ayo. Aldi. Alfa, Terry, kalian udah
Kamu udah dapet belum? Kita udah cari ke mana-mana tapi dia nggak ada. Sampai ke rumah singgah juga.

Sekarang yuk. Udah sono deh.
Karya gue yang gak dihargai.
Lain. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Alfa, percuma aja kita tuh ke sana sekarang.
Tadi tuh aku udah telepon ke panti asuhan. Aku bilang Candy mau ke sana.
Terus kata Bunda dia tuh belum sampai.
Ran, kita harus ke sana dan tunggu di sana. Candy itu nggak akan ke mana-mana selain ke panti asuhan.
Jangan, nanti tuh Bunda malah curiga terus tahu kalau Candy tuh hilang.
Ran, aku nggak mau tahu, kita harus ke sana. Aku khawatir sama Candy.
Pan, kita semua juga khawatir sama Candy.
Udah lah, lo gak usah terlalu gegabah lah, Van.
Betul tuh, Fah. Bener kata Terry.
Mendingan kita rundingin sama-sama, kita cari jalan.
Kira-kira Candy ke mana? Baru kita cari bareng-bareng ya gak?
Iya, lagian aku udah telepon kok ke Bunda Rita.
Kalau Candy udah sampai, suruh hubungin aku.
Loh, Steven mana?
Aku di mana ya? Tadi kan aku ditabrak mobil.
Terus tahu-tahu semuanya gelap.
Jangan-jangan aku udah mati ya?
Eh, enggak. Kayaknya aku nggak mati deh.
Tapi ini bukan rumah sakit.
Eh, kamu jangan bangun dulu.
eh kamu jangan bangun dulu